Untuk tempat isolasi, karena kan dari yang 100 masuk 80% mesti isolasi.
Salah satunya mungkin Budi Luhur.
Yang notabene adalah pelatih yang sempat menukangi tim CLS ya.
Tim mungkin udah sesingkat aja gitu ya.